Kenapa lo? Habis nangis ya? Enggak kok, Umi. Rum cuma ngantuk aja. Kalau gitu kita makan bareng ya sama Umi.
Sama Abah. Tuh, Abah lu udah nunggu tuh di meja. Yuk. Enggak, Umi. Rum belum lapar. Aduh, Mi, ini anak susah banget. Ayo deh.
Kita makan bareng. Oh, kan Rum punya penyakit maag. Ya. Ntar kalau maagnya kambuh.
Aja mah kita mah tunggu aja lah. Bener.
Jangan dengerin omongin Haji Maimunah. Dia itu paling demen kalau kita menderita. Ya? Tapi apa yang dia bilang benar, Bang.
Apanya yang benar? Emangnya kita nggak bohong? Kita itu cuma salah duga. Iya, Roh, itu kan.
Hal biasa. Ada kan kadang-kadang orang pikirannya hamil, padahal dia nggak hamil.
Biasa itu, udah jangan pikirin deh. Nih mulai sekarang lu istirahat deh. Tapi yang istirahat itu bukan badan.
Lu doang nih, kepala lu juga supaya lu tenang, ya. Tuh, dengerin tuh. Iya, Mak. Insya Allah, Mak. Kok gue kepikiran.
Terus si Rum ya. Kenapa dia beda banget ya waktu ngasih obat ke gue?
Bang.
Belum tahu, Bang.
Abang pasti sekarang udah tertarik sama Mbak Rere.
Kamu tidak mau angkat telepon abang?
Makasih ya, Bu Haji.
Enggak, gue cuma mau tanya.
Bagaimana tuh majikan lu si Rodie?
Emangnya ada apa sama Bu Haji Rodiah?
Ya lo, gue nanya sama lo.
Malah lu nanya lagi sama gue.
Maksudnya kenapa dia nggak bohong?
Kalau dia tuh kagak hamil.
Apa? Bu Haji Rodia nggak hamil?
Emang bener, Bu Haji?
Kalau kerja di sono.
Jangan lo tutup kuping sama tutup mata.
Lu juga mesti tahu apa yang kejadian di sono.
Ella cuma gak mau ikut campur aja kok, Bu Haji.
Lo tuh kagak usah ikut campur.
Apa yang dilakukan di sana?
Jangan kayak kambing conge aja.
Kayak sekarang nih.
Sekarang kan lo udah tahu ya.
Kalau bangke yang disimpan di mana aja tuh.
Bakalan kecium baunya.
bisa gantian juga
Udah Bu Haji, Lela pamit dulu ya.
Lu jangan sekate-kate ya kalau punya mulut.
Lu jangan bikin geger.
Itu katanya Bu Haji Maimunah.
Lu kok tahu?
Ya kagak tau juga sih, Be.
hanya mengapa pai
Bener tuh warga kampung kita.
Kagak boleh denger berita yang heboh.
Kasihan Bu Haji Rodia ya, Be.
Aduh Lela, ngapain sih lu
Pakai kasihan segala sama Tante Ro.
Biarin aja dong. Malahan lu tuh.
Harusnya seneng. Berarti kan ini ada.
Kesempatan kakak lu tuh buat maju.
Maju ngapain lo?
Ih, Babe kayak orang bego deh.
Babe, kalau Tante Ro itu terbukti mandul,
Berarti ada kesempatan Aye untuk
Mendapatkan Om Haji Sulam.
Pikiran lu di mana sih? Jangan-jangan.
Otak lu dalamnya unti nih ya.
Gila basi bener sih lu. Eh, lu mau
Ngancurin keluarganya Haji Sulam, ah?
Mau ngerebut Haji Sulam dari Rodia.
Aduh, siapa yang mau ngerebut sih?
Ayah tuh cuman.
Ingin membahagiakan Om Haji Sulam.
Mulia kagak tuh tujuan aye. Ih.
Juga pan punya kesempatan dong.
Punya hak untuk mendapatkan istri yang
Subur yang bisa memberikan keturunan, ya kan?
Yang ada lo ngancurin, lo tahu?
Ya kalau ayah pan udah terbukti, Babe.
Bisa memberikan apa yang Om Haji mau.
No, buktinya si Daos.
Eh, lu jangan bikin malu muka babi.
Di kampung ya, lu emang ke
Kurang puas lu, ha? Haji Sulam.
Itu rumah tangga bukan sebulan dua bulan.
Tapi udah 10 tahunan lo tahu.
Masa lu mau hancurin begitu aja?
Aduh, Bapak berisik banget sih.
Babe, tujuan ayah itu.
Hanya ingin melestarikan keturunannya Om Haji Sulam.
Biar kagak punah.
Lu kira tuh Haji Sulam binatang langka?
Pakai dilestariin segala, ah?
Biar modelnya kayak ulekan juga.
Ya habis kalau dia kagak ada turunannya.
Terus siapa dong yang nerusin usahanya?
No bubur. Eh, itu bukan.
Urusan lu, itu urusan.
Ngapa jadi bande orang aja lu inget-ingetin?
Babe berisik banget sih. Ya udah kalau Babe kagak mau,
Susah lo kalau lahirnya ditarik lo.
Enggak kok, Umi.
Rum cuma ngantuk aja.
Sama Umi sama Abah.
Tuh, abah lu udah nunggu tuh di meja.
Rum belum lapar.
Ini anak susah banget. Ayo deh kita makan bareng.
Oh, kan Rum punya penyakit maag.
yang remut umi
jangan lama lama mikirnya

Lama banget sih, Abah udah lapar.
Bah, kagak lihat tuh, Bah.
Si Romanyun.
Kalau lo ada sesuatu.
Pikiran cerita sama abah sama umi, siapa tahu.

Laki-laki yang bukan muhrim lu. Lagi bukan cuman itu. Si Robi juga nggak pantas lu pikirin.
Eh, masih banyak laki-laki yang pantas lu pikirin, tau?
Udah, Rum, mulai sekarang.
Lebih baik lu jauhi si Robi.
Kagak ada untungnya buat lu.
Lu belum tahu?
Empoknya tuh si Rodie mandul.
Apa lo mau ntar kalau si Robi.
Kagak punya turunan, gak punya anak.
Habis dong keturunan.
abis dong turunan kita
abah sama umi
Jangan dong, ntar abah sama umi yang rugi, kagak punya cucu.

Anak abah satu-satunya.
Jangan dengerin omongan.
Umi ame abah lo.
umi sama abah lu
Sampai tetes darah penghabisan.
Gua yang menentukan siapa calon suami dia.
Haikal bisa jadi walinya juga.
Kagak bisa. Lu pikir gua udah nggak ada?
Mau gantiin gua menjadi wali si Rum?
Ada ipar durhaka.
Ini orang berdua.
Baru berabe pade.
Si Rum itu kagak bakalan kayak begitu.